Kau akan menikah.
Pasti sangat melelahkan.
Jangan kau kecewakan calon suamimu.
Amalin sekarang sudah dalam genggamanku.
Tuanku memang pintar.
Yang tidak akan mungkin tenggelam dimakan bumi.
Aku sudah sah jadi istrimu.
Bukankah seharusnya sekarang kita
Masih dari esok untuk melakukannya.
Ada yang mau kurus.
Ini aku Awang.
Aku sudah kembali.
Sumpahku yang dulu.
Dengan burung ini.
Tuntaskan dendamku yang dulu, Ma.
Akan kubuat si Hanim menderita.
Seperti yang ia lakukan padaku dan Mama.
Kenapa bisa begini?
Semua petani tak mau bekerja sama kita lagi, Tuan.
Bagaimana ayah mertua?
Sudah bisa mengembalikan pinjaman?
Hutang tetaplah hutang.
Dan itu harus dibayar.
Jangan sampai hubungan kita rusak gara-gara ini.
Maaf ayah mertua.
Saya permisi dulu.
Mau mengurusi sawah yang lain.
Si Hani melaknat itu sekarang sudah tak punya apa-apa lagi.
Dan semuanya sekarang sudah menjadi milikku.
Si Hanim itu udah hancur.
Kalau terus begini.
Mana aku tahu?
Tuanku kan punya menantu kaya.
Kenapa tak minta bantuan saja padanya?
Tuanku jual saja sawah, tanah, ternak, tambak yang hancur itu padanya.
Dengan harga tinggi.
Dia pasti mau beli.
Kenapa tak terpikirkan olehku?
aku karena tuhan
Saya sudah tidak punya apa-apa lagi.
Ladang, semuanya sudah ayah jual sama suami kau.
Bahkan ayah berhutang begitu banyak sama dia.
Tolonglah kau bicara sama dia.
Agar hutang-hutang ayah mendapat keringanan.
Dia tak pernah sentuh Nilam.
Semenjak kami menikah.
Dia seperti berubah menjadi orang yang berbeda.
Nilam tak tahu apa yang ada dalam pikirannya ya.
Jadi selama ini itukah yang dia perlakukan sama kau? Hah?
Mila merasa ini balasan atas kekejaman ayah di masa lalu.
Nilam, jangan kau bikin pening kepala ayah.
Baiklah, Ayah.
Nilam akan coba bicara.
Ular itu kunci kesaktianmu.
Sekarang ular itu udah mati.
Bisa apa kau sekarang?
Siapa kau sebenarnya? Hah?
Kau tak mengenal aku?
Kau senang kan?
Menikah denganku?
Kamu mencintaiku, kan?
Kenapa kau menangis?
Aku tak takut.

aku tak takut
aku tak takut
Apa?
Aku tak butuh kau lagi.
Semua dendammu sudah terbalaskan.

aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
Cari.
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu